Dan calon wakil presiden Sandiaga Uno juga menemui petani kopi di Temanggung, Jawa Tengah pada Sabtu sore.
Sandi berjanji akan membuat program OKOC Kopi Temanggung agar produktivitas dan harga jual meningkat.
Sebab harga kopi sering anjlok pada saat musim panen tiba dan membuat petani merugi.
Beberapa petani menyampaikan bahwa biaya produksi kopi dan harga pupuk yang mahal.
Berbanding terbalik dengan harga jual yang rendah saat musim panen tiba.
Untuk itu jika terpilih nanti, Sandi diharapkan mampu meningkatkan kesejahteraan petani, khususnya petani kopi.
Sandi pun berjanji akan memperjuangkan nasib para petani kopi di Temanggung.
Sebagai langkah nyata, Sandi akan membuat program OKOC Kopi Temanggung.
Dari program tersebut diharapkan dapat meningkatkan produktivitas kopi serta harga jual kopi yang lebih tinggi.
Di OKOC Kopi ini kita akan.
Akan pilih yang besar-besar seperti Temanggung ini kan besar sekali sebagai robusta.
Ribu ton dihasilkan di sini, ini sebuah kekuatan yang bisa kita bingkai dalam sebuah brand yang baik.
Jadi OKOC Kopi akan kita lanjutkan.